Gara-gara gorowok sahur, papa jadi makan sahur nih.
Untung ada yang gorowok, Papa jadi sahur deh.

Mak, kirain gerobak sahur.
Iya, Mak, sebentar, Mak.
Mak, kalau gedor pintu teh jangan kencang-kencang.
Nanti rumahnya rubuh.
Biarin, ini bukan rumah kamu.
Ini rumah cucu saya.
Aceng udah sahur, Mak.
Ini kan Aceng udah tulis, Mak.
Yang sahur kan kamu, bukan Edward.
Pasti sahurnya asal-asalan.
Ini buat Edward. Aduh, ampun. Sahur, sahur.
Pak Hansip, udah jam 3 nih. Boleh lewat gak?
Debbie aja duluan makan.
Debbie, batasnya itu azan, ya.
Azan sama imsak cuma 10 menit bedanya.
Eh, Aceng, mau ke mana?
Mau tidur, Mak.
Eh, sebentar lagi subuh.
Sholat subuh dulu baru tidur.
Teriak seharusnya jangan kenceng-kenceng, kenapa sih, Jang? Bisa nggak?
Maaf Om, ingat puasa.
Gara-gara gorowok sahur, papa jadi makan sahur nih.
Untung ada yang gorowok, apa jadi sahur deh.
Iya, Pak Saum.
Eh, dipikir-pikir kita ini aneh.
Nanam bibit cabai harusnya 2 bulan yang lalu.
Ini mah kita nanam sekarang.
Ya nanti kalau pas panen.
Harga-harga sudah pada turun.
Iya, Pak Saum.
Lebaran kan setiap tahunnya maju.
Kita menanamnya tidak pernah mundur mundur.
Jadi kita panennya tidak pernah pas.
Muhun. Campingnya di sana. Oh, muhun.
Ada yang lagi deketin aku.
Aku pura-pura nggak tahu.
Tiap hari nanya.

Udah, udah, udah.
Pa, Jeniper boleh minta tanda tangan Papa?
Buat bukti, Jeniper nyentuh ceramahnya Pak Ustadz semalam.
Emang semalam Pak Ustadz ceramah sayang?
Iya sayang, Papa ngepel dulu ya.
Pa. Kamu baru tahu ketiban gajah. Kamu baru tahu. Kamu.

Thank you.
papa ngepel dulu ya
Don.
ganti barung gajah
Irot, aduh.